Kemacetan panjang terjadi di Tol Cipularang dan Jalan Arteri Purwakarta Bandung di wilayah Purwakarta, Jawa Barat.
Hingga Rabu pagi kemacetan belum dapat diurai.
Seluruh kendaraan yang mengarah ke Bandung dari Jakarta hampir tidak bergerak.
Kemacetan di Tol Cipularang sempat mencapai 18 km.
Mulai dari kilometer 84 di wilayah Jatiluhur hingga kilometer 66 yang berbatasan dengan tol Jakarta Cikampek.
Kemacetan di Jalan Tol Cipularang terjadi karena adanya antrean menuju pintu keluar Tol Jatiluhur.
Berbagai upaya dilakukan pihak kepolisian untuk meminimalisir kemacetan.
Di antaranya yaitu melakukan sistem melawan arah di kilometer 8.
Serta pengalihan arus di kilometer 66 melalui Tol Cipali.
Di jalur arteri pun masih terjadi kemacetan.
Adanya pertemuan arus pengalihan dari gerbang tol Sadang dan gerbang tol Jatiluhur memperparah kondisi kemacetan.